Kalau misalkan Reza dan juga pemirsa sekarang sudah pengen banget jalan-jalan tapi belum punya kesempatannya.
Jangan khawatir karena saya akan mengajak jalan-jalan virtual ya.
Tapi kali ini saya nggak akan tanggung-tanggung, jauh sekalian kita perginya, kita akan ke benua Eropa.
Kira-kira bagaimana suasana Ramadan di Italia?
Kita akan langsung tanyakan kepada Reski Kiki Fatimah, warga negara Indonesia di Roma, Italia.
Hai Mbak Kiki, selamat pagi waktu Indonesia.
Selamat malam waktu Eropa ya.
Sekarang musimnya di sana musim apa dan berapa lama berarti puasa di sana, Mbak Kiki?
Peralihan musim summer dan yang sebelumnya itu musim dingin, jadi sekarang spring dan sedikit-sedikit ada berangin gitu.
Oke, berapa lama jadi puasa di sana?
Sepertinya untuk minggu depan jadi harus ekstra lebih diniatkan kembali ini.
Oke, berarti nggak terlalu jauh juga jaraknya sama Indonesia. Kita juga kurang lebih kan 12 sampai 13 jam.
Tapi kalau misalnya kita tanya tradisi Ramadan di sana, ada yang berbeda gak sih?
Kan ini Ramadan pertama Mbak Kiki di sana ya?
Pertama kali ini, jadi karena saya ini mahasiswa baru dan ini tahun pertama saya juga untuk melanjutkan kuliah saya di sini.
Sebenarnya nggak ada hal yang menarik ya di sini untuk Ramadan karena kita tahu sendiri kalau Italia adalah salah satu negara yang mayoritas ini salah satu agama lain. Mhm.
Jadi secara nggak langsung banyak sekali yang masyarakat Italia tuh nggak tahu apa sih Ramadan itu gitu.
Jadi saya harus menjelaskan ke mereka apa sih Ramadan itu gitu.
Iya. Jadi bener-bener ya secara nggak langsung saya benar-benar sendiri di
Ini gitu. Ya memang ya kalau misalkan kebanyakan mayoritas penduduk yang bukan muslim, kita harus menjelaskan lebih detail lagi sebenarnya berpuasa itu seperti apa gitu ya Mbak ya.
Nah, tapi Mbak, kami penasaran di sini kalau misalkan di Indonesia ini kan kebanyakan kudapan-kudapan ketika bulan Ramadan ini apa ya?
Seperti es buah, kemudian bukanya pakai gorengan, sahurnya pakai makanan berat, harus ada nasi.
Kalau di Italia bagaimana sih, Mbak? Ini takjilnya pakai pasta, pakai pizza atau gimana nih?
Ya, kalau untuk Bukanya pakai cappuccino mungkin. Waduh.
Oh iya, kalau cappuccino harus diminum pagi hari ya itu untuk masyarakat Italia. Oh gitu.
Jadi karena kita nggak bisa minum cappuccino, jadi yang pasti saya masak sendiri dan kadang juga saya dan teman-teman Indonesia yang lain seperti PPI Italia dan Roma.
Kita juga masak-masak bersama, belanja bersama, kemudian bukber bersama, kayak gitu.
Nah, jadi kalau kita bersama biasanya kita bisa milih jenis makanannya.
Seperti kita juga bisa masak masakan Indonesia. Dan kalau untuk masakan Italia, untuk sahur, kalau saya kurang sih ya.
Pasta kurang ya untuk makanan sahur gitu.
Oke, Mbak Kiki, biasanya berkumpul dengan siapa kalau Ramadan begini?
Apakah memang sesama pelajar Indonesia yang berada di Roma, Italia atau dengan masyarakat muslim lainnya dari negara lain?
Oke, ya untuk saya sendiri sih.
Saya prefer dengan masyarakat Indonesia yang ada di Roma sendiri, karena secara nggak langsung sih makanannya akan sama juga ya.
Lebih taste-nya lebih lebih kerasa. Seperti kemarin kita juga masak ini ayam geprek kayak gitu.
Ya, gitu. Ya, jadi ya kita kumpul-kumpul dengan KBRI Roma juga kemarin.
Jadi teman-teman dari PPI Roma, diaspora, dan KBRI Roma kita berkumpul bersama gitu.
Boleh ayam geprek, tapi makannya di Roma ya kan.
Itu yang bikin jadi spesial.
Enak sih ayam geprek, tapi hati-hati loh.
Perutnya sakit bergejolak setelah buka puasa, Mbak Kiki.
Oh iya, jadi kan ini memang banyak pelajar Indonesia yang berkumpul di sana, dibawahi oleh PPI Italia berarti ya.
Nah, kalau dari PPI Italia sendiri ada nggak sih kegiatan-kegiatan atau agenda khusus selama bulan Ramadan ini? Mungkin ada buka bersama, sahur bersama, atau seperti apa di sana Mbak Kiki?
untuk buka bersama
Untuk buka bersama.
Biasanya kita laksanakan itu berdasarkan PPI regionalnya.
Jadi kalau saya di Roma, PPI Roma.
Kemudian yang di Veneto, mereka Veneto.
Kemudian Calabria, mereka juga melaksanakan sendiri.
Karena kita kan jauh juga ya gitu.
Tapi kalau untuk PP regionalnya kami sendiri, biasanya kami juga tetap masak-masak bersama itu tadi.
Kemudian kita sholat tarawih bersama.
Seperti itu sih.
Mbak Kiki, yang aku mau tanyain kan masyarakat Muslim selain dari Indonesia.
Kan juga ada di sana begitu ya.
Kira-kira ada event atau acara khusus nggak sih?
Baik itu secara Ramadan misalnya festival makanan begitu ya.
Atau menuju Idul Fitri nantinya seperti apa?
Aduh, sayangnya belum ada nih ya.
Tapi insya Allah kami untuk masyarakat Indonesia sendiri akan melaksanakannya secara pribadi untuk teman-teman Muslim Indonesia.
Kita juga ada ini komunitas sendiri juga untuk Muslim Indonesia di Italia.
Kemeriahan Ramadan dan kita berharap semuanya nanti akan lancar sampai waktu Lebaran nanti. Amin. Amin.